Jelang pemilu Presiden dan Wakil Presiden 2024, sejumlah partai mulai menentukan kriteria calon yang akan diusung.
Tak terkecuali PDI Perjuangan, partai ini akan mengusung calon yang memahami kondisi rakyat.
Hal ini dikatakan Sekjen DPP PDI Perjuangan Hasto Kristianto.
Hasto mengatakan calon tersebut harus mengerti betul kondisi rakyat dan tentunya sudah memiliki riwayat kepemimpinan yang dinilai baik.
Hasto menambahkan, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri menegaskan paling tidak calon pemimpin harus keliling Indonesia dan tidak di satu daerah saja. Oleh Soekarno sebagai kepentingan nasional. Kita kualifikasi pemimpin yang kita perlukan untuk memimpin bangsa yang begitu besar seperti Indonesia ini, padahal kita ditunggu sikapnya, kepemimpinannya. Karena inilah yang menjadi.
Fokus dari PD Perjuangan, jangan sampai diskursus pemilu itu hanya berhenti pada aspek elektoral, tetapi tidak melihat secara detail sebenarnya kualifikasi kepemimpinan macam apa yang kita perlukan.
Persoalan-persoalan bangsa apa yang harus segera direspon oleh para calon-calon pemimpin yang namanya melalui survei itu diangkat ke permukaan.